Untuk menyemarakan suasana bulan suci Ramadan, 59 chef dari berbagai hotel dan
Restoran di Yogyakarta mengadakan atraksi live cooking bakmi goreng dan berbagi takjil.
Di kawasan Tugu, Yogyakarta. Para chef ini unjuk kebolehan memasak bakmi goreng bebek khas.
Yogyakarta. Acara ini diinisiasi oleh Indonesian Chef Association DIY bekerjasama dengan Dinas.
Pariwisata Daerah Istimewa Yogyakarta. Selain sebagai kegiatan amal dan promosi pariwisata,
Acara ini juga guna menunjukkan kebangkitan kembali pariwisata pasca pandemi COVID-19. Masalah masuk ini ada 900 nanti kita siapkan 900, sisanya nanti sudah kita siapkan.
Wisatawan terlihat antusias menyaksikan atraksi para juru masak ini. Ditambah aroma harum masakan.
Tercium ke segala penjuru di kawasan Tugu sebelum waktu berbuka puasa tiba. Terakhir kita 2019 kita.
Mengadakan, setelah itu kita COVID, kita nggak boleh ada kumpul-kumpul, terus akhirnya tahun ini.
Menjelang waktu berbuka puasa, 4.000 porsi bakmi dibagi-bagikan kepada masyarakat.
Yang berlalu lalang di kawasan.
Kawasan Tugu Palputi, Yogyakarta.